Kita akan segera mengajak Anda untuk melihat Presiden Jerman Frank-Walter Steinmeier.
Yang melakukan kunjungan kenegaraan ke Indonesia.
Di mana Steinmeier disambut oleh Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Kita akan segera menuju ke Istana Bogor untuk menyaksikan penyambutan kenegaraan kunjungan Presiden Jerman ke Indonesia.
Seperti yang bisa sama-sama kita saksikan di layar kaca.
Bahwa Presiden Jerman Frank-Walter Steinmeier dijadwalkan melakukan kunjungan ke Indonesia hingga 17 Juni.
Sebelumnya, Presiden Steinmeier tiba di Singapura pada Selasa 14 Juni.
Di mana ia mengatakan bukan kebetulan jika lawatan panjang pertamanya ke luar negeri dalam masa jabatan kedua ditujukan ke kedua negara di kawasan.
Jerman saat ini menjadi ketua kelompok G7.
Sedangkan Indonesia tahun ini memegang presidensi G20.
Dalam lawatannya, Presiden Steinmeier mengatakan bahwa ia ingin berdiskusi terkait bagaimana kemudian menghadapi berbagai ketegangan politik dan militer saat ini.
Selain melakukan lawatan ke Jakarta, Steinmeier beserta istrinya dijadwalkan akan mengunjungi Candi Borobudur pada Jumat besok.
Rombongan Presiden Jerman ini akan melihat proses pembersihan bebatuan dengan minyak asiri.